Syariah maupun juga sertifikat deposito syariah.
Ini yang kita kembangkan sehingga itu beberapa financial deepening dari keuangan syariah menjadi penting.
Hal yang ketiga yang tidak kalah pentingnya adalah meningkatkan komunikasi maupun kepahaman dari masyarakat.
Pengguna perbankan maupun pelaku ekonomi.
Ini tiga pendekatan ini harus kita lakukan supaya memang betul-betul ekonomi keuangan syariah itu berkembang.
Kita berhenti di situ dulu, Pak Ferry, akan kita lanjutkan sesaat lagi.
Pak Peri, tadi Pak Peri sempat menyebutkan bahwa ada beberapa produk syariah yang baru begitu dikembangkan.
Tentunya ini juga untuk sebagai alternatif begitu dari produk-produk yang ada saat ini.
Seperti misalnya term deposit falas syariah.
Bagaimana perkembangannya sejauh ini dan seberapa efektif sebenarnya membantu bank syariah untuk mengelola likuiditasnya?
Kalau untuk yang produk keuangan syariah kan baru kita launching.
Memang belum kelihatan peningkatannya belum besar.
Tapi kalau kita bicara financing keuangan syariah tidak hanya terbatas kepada deposito syariah.
Karena untuk berbagai pembiayaan ekonomi keuangan syariah itu banyak jenisnya.
Yang sudah banyak berkembang sekarang adalah sukuk.
Suatu moda untuk pembiayaan kegiatan ekonomi.
Tidak hanya yang kecil, tapi juga besar.
Termasuk juga untuk pembiayaan kegiatan operasi fiskal.
Misalnya untuk penerbitan global sukuk untuk Indonesia.
Yang memang dihubungkan, dikaitkan langsung untuk pembiayaan program program pemerintah termasuk infrastruktur.
Itu sudah sekitar 4,7 miliar usd.
Ketiga terbesar untuk penerbitan global sukuk.
Dan terakhir kemarin waktu roadshow saya pun juga ikut.
Bagaimana minat dari investor asing.
Tidak hanya di negara-negara muslim.
Bahkan di negara-negara yang non muslim.
Apakah di Hongkong, di London.
Itu banyak sekali minat untuk membeli sukuk yang diterbitkan oleh Indonesia.
Untuk yang di dalam negeri pun juga penerbitan sukuk untuk kegiatan ekonomi, investasi.
Yang terus perlu kita kembangkan sebagai alternatif financing.
Produk-produk yang lain yang sedang akan dipertimbangkan untuk diluncurkan, produk-produk baru?
Sementara ini memang kita akan mengembangkan beberapa produk.
Apakah yang terkait dari certificate depositnya dari perbankan.
Apakah terkait dengan medium term note-nya, prom note-nya.
Yang semuanya memang mekanismenya yang biasanya dikembangkan.
Itu melalui penerbitan sukuk. Sukuk itu banyak variasinya.
Kegiatan kebutuhan pembiayaan di ekonomi.
Jadi pertanyaan banyak orang juga adalah menghadapi tahun.
2015 nanti tentunya yang seperti kita ketahui akan
ASEAN. Nah, yang menjadi pertanyaan apakah Bank Syariah sudah siap menghadapi MEA? Sejauh mana kesiapan?
Sebetulnya kalau kita lihat di dalam persaingan ekonomi dan keuangan MEA ini, memang untuk MEA ini di sektor keuangan khususnya perbankan.
Memang kita masih dalam proses untuk melakukan integrasi perbankan.
Ada inisiatif yang kita di dalam ASEAN, ASEAN Banking Integration Framework.
Sehingga untuk MEA ini memang belum masuk atau belum mencakup bagaimana integrasi dari perbankan.
Dari perbankan memang masih prosesnya masih panjang.
Kita masih dalam proses negosiasi bagaimana berbagai asas kepentingan ekonomi Indonesia.
Asas asas resiprokalitas, aspek market access maupun juga perlakuan treatment dari bank bank dari Indonesia di berbagai negara ASEAN itu.
Bahkan kalau kita ingin sama dengan perlakuan kita terhadap bank-bank yang mereka punya di Indonesia.
Ini proses negosiasi yang masih panjang dalam kerangka ASEAN Banking Integration Framework.
Kita. Sudah sampai di mana sekarang, Pak?
Terakhir kemarin kita sudah menyepakati guideline-nya.
Guideline-nya yang memang melihat bahwa akan dibedakan negara negara yang sudah mempunyai hubungan bank.
Itu harus ditekankan asas kepentingan.
Ekonominya, kepentingan resiprokalitas maupun market access.
Nah, oleh karena itu untuk negara negara yang sudah punya hubungan home host bank ini kita melalui diperlukan juga negosiasi.
Kita masih dalam proses negosiasi dengan beberapa negara yang memang mereka sudah punya bank di Indonesia.
Kalau guideline-nya sendiri sudah selesai.
Proses negosiasi bilateral ini yang masih dalam proses finalisasi.
Harus Bilateral berarti akan berbeda-beda begitu treatmentnya?
Tergantung ini, tergantung negaranya.
Untuk Indonesia misalnya ada setidaknya dua negara yang banyak mempunyai bank di Indonesia.
Ya, kita minta negara itu membuka akses bank-bank dari Indonesia untuk membuka cabang maupun membuka office di sana.
Dengan perlakuan yang mendekati setidaknya bahkan hampir sama dengan perlakuan kita terhadap bank bank mereka.
Ini proses negosiasi yang terus berlanjut.
Ada target tertentu begitu, Pak? Kapan akan Kita
Kita harapkan memang setidaknya tahun ini untuk guideline-nya sudah selesai.
Negosiasi untuk yang satu negara kita sudah hampir dalam proses final.
Saya mungkin tidak perlu menyebutkan negaranya.
Mbak Gania mungkin bisa menebak yang memang.
Kemungkinan kemungkinan bank bank dari Indonesia untuk membuka office maupun network.
Bahkan berbagai kegiatan di negara itu akan semakin terbuka.
Hampir perlakuan kita terhadap negara itu di Indonesia.
Baiklah kalau begitu Pak Perry, sayang sekali waktunya sudah habis.
Tapi terima kasih sekali lagi Pak Perry telah meluangkan waktu untuk berbincang-bincang. Terima kasih, Mbak Kania. Terima kasih.
Bersama kami dalam The Central Bank. Pemirsa.